Setelah diproduksi selama lebih dari setengah abad, produsen pesawat terbang Amerika Serikat Boeing.
Akhirnya menghentikan produksi seri paling legendaris Boeing 747.
Boeing mengirimkan produk 747 terakhirnya pada Selasa lalu.
Produsen pesawat terbang Amerika Serikat Boeing menggelar pesta perpisahan sebelum mengirimkan produk terakhir seri Boeing 747 ke Atlas Air pada Selasa 31 Januari.
Sebab pengiriman ini menandai berakhirnya produksi jumbo jet pertama yang menguasai langit itu.
Pada awal lahirnya, jumbo jet Boeing 747 dikenal dengan sebutan Queen of the Skies.
Sendiri merupakan pesawat jet dengan lorong ganda pertama di dunia.
boeing tujuh ratus empat puluh tujuh pertama kali diproduksi pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kala itu, Boeing butuh waktu 2 tahun 4 bulan untuk membangun satu unit 747 di fasilitas Boeing Everett yang berbasis di Washington.
Namun setelah lebih dari 5 dekade,
Permintaan pelanggan untuk pesawat 747 mulai menurun.
Penurunan permintaan terjadi setelah Boeing dan Airbus mengembangkan pesawat berbadan lebar dengan dua mesin yang lebih hemat bahan bakar.
Meski produksinya telah dihentikan, perusahaan Boeing tetap terikat dengan pesawat 747 karena harus terus memberikan layanan aftermarket seri itu dan juga perawatan Air Force One.